Mohon ampun, Ayahanda Prabu.
Ada keperluan apa Ayahanda memanggilku?
Sekarang kita harus keluar, Guru.
Tapi bagaimana caranya, Anggini?
Pegang tanganku, Guru.
Kaki Raden. Ya.
Tuh. Sugan teh mau diterusin atuh baru mau satu.
Terima kasih kamu sudah menolongku.
Aku ambil kembali.
Boleh saja, Anggini.
Asalkan kamu tidak seperti dulu lagi.
Makasih, Guru.
Kian Santang nama Jurus apa itu? Suara.
Kembali, ku bisa menjadi tujuh.
Jaga Dewa Batara.
Tapi dia masih hidup.
Aku harus segera menolongnya.
Terima kasih, Kisanak.
Kamu sudah membantu saya.
Kita tidak boleh berlama-lama di sini.
Kita harus mencari tabib.
Karena sisa racun yang ada di dalam tubuh Kisanak.
Mohon ampun Ayahanda Prabu.
Ada keperluan apa Ayahanda memanggil?
Ayah Anda akan meninggalkan istana.
Untuk beberapa hari.
Ayah Anda akan menyerahkan tampuk kepemimpinan pada.
Tapi.
Ayahanda Prabu.
Apakah aku akan mampu memegang tugas seperti itu?
Ayahanda tidak mempunyai pilihan lain.
Karena Raimu Kian Santang.
Sedang tidak berada di istana.
tidak berada di istana
Ke mana Rai Kian Santang pergi?
Raimu Kian Santang.
Sedang menyusul ibunda.
Ayahanda harus mencari.
Yang sudah dicuri.
Dari ruang pusaka.
Kujang kembar itu.
Yang tidak bertanggung jawab.
Maaf, Ayahanda Prabu.
Tapi itu tanggung jawab yang
Sangat besar bagiku, Ayahanda.
Aku tidak akan sanggup.
Mengembannya, Ayahanda.
Dan penggawa Pajajaran.
Akan membantu putri.

Seharusnya ayahanda.
Mengangkatku menjadi pemimpin pemerintahan.
Bukannya ayah Anda sudah berjanji kepadaku.
Ayahanda akan mengangkatku menjadi putra mahkota.
Duduklah terlebih dahulu.
Putraku Surawisesa.
Aku tidak akan duduk, ayah.
Anda. Sebelum
Ayahanda mengubah.
Ayahanda tidak akan pernah mengingkari janji ayahanda. Kelak.
Jika kau sudah dewasa dan sudah.
Bisa bersikap bijaksana. Ayahanda akan segera.
Tidak pernah memberiku.
ayah anda ini
Mengapa ayah anda selalu bersikap tidak adil kepadaku?
Rai Surawisesa.